Selain memperkuat strategi nasional penanggulangan dengue 2021 hingga 2025.
Tetapi justru adalah masyarakat yang sangat membutuhkan ini.
Ke depan itu kami ini ingin punya pondok negeri bisa memenuhi kebutuhan sendiri.
Danau Tondano sebagai salah satu dari 15 danau di tanah air yang mendapat prioritas untuk diselamatkan.
Biasanya, setiap hari satu kelompok kerja yang terdiri atas tiga karyawan bisa membuat lima resep.
Dengan merubah saklar yang ada di dalam otak kita, stresnya selesai.
Ini khususnya.
Juga mengancam masyarakat yang tinggal di Seruyan.
Ini adalah penegak hukum dengan pengalaman puluhan tahun.
Karena kan nggak gampang ya model untuk go internasional gitu.
Itu seharga 6.500 satu hari.
Selanjutnya, ini kita campurkan dulu airnya di sini.
Yang beredar di media sosial.
Apa kemudian skema ideal menurut teman teman aktivis, teman teman PMI?
Penumpang-penumpang ini jelas akan terlantarkan.
Dan mendarat darurat di Bangkok, Thailand hingga menewaskan satu orang dan melukai 30 orang.
Penyakit rabun jauh dikaitkan dengan peningkatan risiko masalah mata di masa depan, dan 50% populasi dunia diperkirakan akan mengalaminya pada tahun 2050.
Kami juga sebelumnya juga sudah mencoba untuk menghubungi, menghadirkan dari pihak Kemendikbudristek untuk bergabung dengan dialog diskusi kita Pak Indra malam hari ini.
Ada di Kota Pahlawan. Haji Pur mulai berjualan belut sejak tahun 1985. Berarti
Tetapi kalau kita mengatakan penyakit ginjal kronis,
Cara ini membuat keamanan digital menjadi berlapis-lapis dan memberi tantangan tersendiri.
Dan bagi para pelaku perjalanan luar negeri dan juga dalam negeri yang sudah mendapatkan vaksinasi dosis lengkap.
Kemudian bisa nyari WiFi ke mana aja tanpa harus pakai LAN.
Alkyl dan polifluoroalkil yang disingkat sebagai PFAS.
Tidak bisa di bahu jalan, karena kalau dia berhenti di bahu jalan.
Ini ya. Gancar Wicaksono, Andreas Wicaksono, Surabaya.
Mas Bas, ini Anda melihat bahwa ada keraguan di Presiden Jokowi.
Ya kadang 100.000 dapat, kadang 200, 300 sampai sih.
Bisa dikatakan generasi milenial ini lebih besar berhutang dibandingkan kalau kita berbanding dengan generasi Y, X.
Bisa menentukan goal-goal kita dalam.
The concerning thing about the figures that we've seen today is not just the volume of people that are self-excluding, but the percentage of those that are.
Alhasil waktu lomba saya memutuskan untuk nyeker.
Ya muda yang bagaimana dulu nih, bla bla bla bla kan.
Kalau kontestasi adem-adem saja.
Kalau pas meneng ya meneng, nek pas bledeke keluar ya boleh keluar. Pas anginnya bertiup ya bisa jadi lesus kan.
Nah, kalau analog switch off ini ada banyak keuntungan manfaatnya.
Noval. Tapi yang dua terakhir enggak.
Jadi untuk menjaga supaya sel otak itu tetap utuh ya.
Nah, proses pembakaran berlangsung selama 15 jam dengan suhu mencapai 600 derajat Celcius.
Karena kalau di Undang-Undang KDRT sesungguhnya mau itu sifatnya SOP maupun mekanisme itu sudah ada gitu.
Jangan lupa pemerintah Pak Joko Widodo akan terus berjalan sampai dengan bulan Oktober.
Dan aftertaste-nya itu nutty banget.
Jadi itu sangat-sangat selektif sekali.
Cuman biasanya seatnya itu mereka suka ada.
Dan pemerintah harus buat yang namanya toko di sana.
Kita bingung nih, ini antara dia mau memori gitu kan, nyimpen, atau yang malas aja gitu, orangnya malas bebersih.
Ini data terakhir, menarik sekali pertumbuhan uang kripto ini.
Tapi dari sudut pandang iman Kristen kita melihat kematian itu kan karena akibat dosa masuk ke dalam dunia gitu.
Dan saya bisa melewati fase itu di waktu 30,5.
Orang tua juga bisa tenang menitipkan anak di sana.
Namun sayangnya pada saat race nanti pada tanggal 18 hingga 20 Maret, kawasan Bukit Seger ini tertutup untuk umum dengan alasan keamanan.
Tanggal berapa itu di bulan Mei nanti diumumkan FOMC meeting berikutnya.
Mereka diuntungkan ya nggak bisa dipungkiri.
Dari Masyarakat Transportasi Indonesia, Aditya Dwi Laksana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom dan kita masih membahas terkait dengan bagaimana kemudian PPDB zonasi yang terindikasi diwarnai oleh kecurangan.
Jadi hal-hal kecil kayak gitu ternyata sangat impactful sih buat masyarakat Jakarta.
Jadi oposisi yang konstruktif tadi itu.
Yang lebih berat itu bukan soal kematiannya.
Sementara pada musim hujan hanya 4 ton saja.
Tapi di dalam tim itu banyak pemain bagus.
Kalau peserta milih nilai UTBK.
Yang punya harapan kerjaan 1 tahun ke depan, Mas.
Yang disusun oleh Tis Ojiosi dan Alex Anifantis untuk SBS News.
Terus kapan apa lagi tuh udah banyak berarti timnas.
Selain di para saksi-saksi.
Seperti mandi, diberi pakan rumput, dan diikat pada dokar atau kereta roda dua berkapasitas 3 orang dewasa.
Kalau kamu ketemu lawan, misal aku ketemu SMA 2 misal.